Komisi 9 DPR menggelar rapat kerja dengan Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri untuk membahas peraturan Presiden tentang tenaga kerja asing.
Komisi 9 meminta penjelasan menteri mengenai urgensi penerbitan Perpres TKA.
Komisi 9 juga meminta Menteri Ketenagakerjaan menjelaskan mekanisme pengawasan masuknya tenaga kerja asing ke Indonesia.
Berdasarkan temuan di lapangan, banyak tenaga kerja asing non formal yang masuk ke dalam negeri.
Padahal Perpres TKA dibuat untuk memudahkan para pekerja asing formal.
Akibatnya timbul kecemburuan di kalangan pekerja lokal.
Menteri Hanif Dhakiri meminta Pepres TKA tidak dijadikan komoditas politik menjelang pemilu 2019.
Ia menjamin Perpres TKA tidak akan membuat pekerja lokal kehilangan lapangan pekerjaan.
Menurut Menteri, Perpres TKA diterbitkan semata untuk menunjang iklim investasi dalam negeri.
Memang kalau kita lihat.
Isunya akhirnya menjadi lebih politik.
Tentu kalau kami di Komisi 9.
Lebih kepada bagaimana mempertahankan para pekerja kita.
Jangan sampai pekerja kita merasa tersisihkan.
Itu nomor satu. Ya.
Yang kedua adalah pemerintah harus memberikan data faktual tentang pekerja yang masuk.
Legal ataupun ilegal.
Karena kalau kita bilang ilegal, nyata-nyatanya bekerja di perusahaan-perusahaan yang sudah kelihatan.
Itu kan harus ada datanya dong.
Nah, apakah kemudian urgent? Kita tunggu bagaimana jawaban pemerintah.
Kan sampai saat ini kan pemerintah belum memberikan klarifikasi di depan DPR.
Ya, kita jelaskan bahwa Perpres 20 2018 mengenai TKA ini lebih berurusan dengan penyederhanaan perizinan TKA.
Tidak mengurangi syarat kualitatif dari tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia.
Ini kan hanya berusaha memperbaiki.
Iklim investasi kita sehingga lapangan kerjanya makin baik.
Lapangan kerjanya makin meningkat.
Ya, kurang lebih itulah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di gedung DPR RI Jakarta.
Angga, kalau bicara mengenai bagaimana masuknya tenaga kerja asing ke Indonesia, terutama sektor non formal tadi.
Yang menjadi pertanyaan adalah bagaimana mekanisme pengawasannya.
Meskipun Hanif Dhakiri menyangkal bahwasanya ini bisa mengakibatkan tenaga.
Kerja dalam negeri kehilangan kesempatannya.
Kira-kira seperti apa mekanisme pengawasan dan pertanyaan-pertanyaan menarik apa saja yang muncul dari anggota dewan terkait dengan jumpa ataupun gelar pendapat ataupun raker kali ini dengan pihak pemerintah diwakili oleh Menakertrans?
Ya, selamat sore Yuda.
Memang yang menjadi pertanyaan bagi banyak sekali anggota dewan khususnya di Komisi
Seperti informasi yang saya dapatkan.
Ada 7 dari 10 fraksi yang hadir pada rapat kali ini.
Dan memang mayoritas menanyakan soal bagaimana pengawasan khususnya di tingkat lapangan.
Karena dalam peraturan Presiden nomor 8 tahun 2018 ini, maksud saya nomor 20 tahun 2018 ini,
Disebutkan dalam pasal 32 mengenai pengawasan dilakukan oleh pejabat Dinas Tenaga Kerja di provinsi.
Apabila tenaga kerja asing tersebut bekerja di salah satu provinsi saja.
Diawasi oleh pegawai Kementerian Tenaga Kerja jika tenaga kerja asing tersebut bekerja di lebih dari satu provinsi.
Selain itu juga ada pegawai atau petugas keimigrasian yang ikut juga mengawasi.
Artinya memang ada sedikit perubahan untuk pengawasan di mana di Perpres sebelumnya pada tahun 2014.
Perpres tersebut menyebutkan bahwa pengawasan ada di tingkat kabupaten dan kota.
Namun kali ini ditingkatkan ke provinsi seperti itu.
Dan tadi juga yang menjadi pertanyaan dari anggota Dewan dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sendiri justru.
Yang memang secara substansi menyetujui adanya Perpres ini bagus untuk iklim investasi.
Namun juga menyayangkan adanya tidak dilaksanakannya rekomendasi panitia kerja dari Komisi 9 yang telah dibentuk sejak 2006.
Jadi memang isu tenaga kerja asing ini bukan hanya tahun ini saja, Yuda.
Namun juga sudah sejak tahun 2016.
Bahkan sudah dibentuk panitia kerja khusus dan sudah mengeluarkan 5 rekomendasi.
Dan salah satu rekomendasi yang saat itu dikeluarkan oleh Komisi 9 adalah soal perlunya penambahan petugas pengawas.
Namun ternyata setelah 2 tahun berjalan malah jumlahnya berkurang.
Nah, ini yang juga menjadi pertanyaan dari PDIP sendiri, fraksi PDIP.
Mengapa jumlah petugas dikurangi?
Artinya memang ketika harusnya pengawasan diperketat.
Namun ternyata jumlah petugas dikurangi.
Dan ini memang pertanyaan-pertanyaan ini nanti akan dijawab oleh Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri.
Yang saat ini juga didampingi oleh dirjen-dirjennya.
Kemudian juga perwakilan dari BKPM atau Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Yang juga menjelaskan berapa sebenarnya jumlah investasi asing yang masuk.
Dan juga dari petugas keimigrasian.
Jadi memang nanti kita akan dengarkan jawaban-jawaban dan juga paparan-paparan dari Menteri Hanif Dhakiri.
Soal pertanyaan-pertanyaan yang juga banyak diungkapkan oleh masyarakat.
Yang diwakil oleh Komisi 9 DPR RI hari ini.
Iya, Angga, terkait dengan hak angket.
Bagaimana dengan sikap DPR sendiri terkait hal ini?
Ya, tadi siang atau tadi pagi setelah penutupan masa sidang di bulan Maret ini.
Memang sudah digulirkan seperti itu oleh Fadli Zon selaku Wakil Ketua DPR RI.
Yang juga merupakan perwakilan.
Dari fraksi Partai Gerindra.
Namun sebelum akhirnya panitia khusus hak angket ini disetujui,
Tentu saja harus ada syarat yang dipenuhi.
Yakni harus ditandatangani oleh minimal 25 anggota dewan.
Dan harus lintas fraksi.
Jadi tidak bisa hanya dari satu fraksi saja.
Dan saat ini memang fokus dari Komisi 9 justru meminta penjelasan lebih lanjut dari Kementerian Tenaga Kerja.
Dan jika apabila memang penjelasan-penjelasannya dianggap memuaskan.
Dan bisa diterima.
Tentu saja agak sulit.
Rasanya jika pansus hak angket ini akan digulirkan.
Kecuali memang ada alasan politis.
Karena misalnya kita tahu Gerindra adalah partai oposisi.
Seperti itu, jika dia bisa atau Gerindra bisa mendapatkan dukungan dari PKS.
Atau Partai Amanat Nasional misalnya.
Untuk mengumpulkan tanda tangan.
Maka pansus bisa saja bergulir.
Kita akan lihat nanti seperti apa perkembangannya.
Namun memang saat ini yang jelas rapat masih berlangsung.
Dan apabila memang nanti ternyata jawaban-jawaban dari pemerintah tidak memuaskan Komisi 9.
Bisa jadi anggota Komisi 9 juga menyetujui.
Untuk dinaikkan ke tahapan panitia khusus hak angket.
Untuk lebih menjelaskan soal perpres atau peraturan presiden.
Tentang penggunaan tenaga kerja asing ini.
Baik, Angga, terima kasih untuk laporan langsung.
Dari gedung DPR MPR. Selamat bertugas kembali.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Mengimbau masyarakat tak khawatir dengan keberadaan tenaga kerja asing di Indonesia.
Lauli menegaskan keberadaan TKA.
Tidak akan merebut jatah pekerja.
Tenaga kerja lokal.
Lauli menjelaskan keberadaan tenaga kerja asing.
Berkaitan modal asing yang masuk ke Indonesia.
Bersama dengan masuknya modal.
Ada pula perjanjian memasukkan tenaga kerja asing ke Indonesia.
Menurut Lauli, semua sudah ada aturan.
Yang mengatur hal tersebut.
Pihak asing tinggal menentukan bidang yang akan mereka terapkan.
Masuk ke Indonesia.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo.
Menandatangani Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2017.
Tentang penggunaan tenaga kerja asing.
Perpres ini diterbitkan.
Guna menunjang perekonomian nasional.
Dan perluasan kesempatan kerja.
Melalui peningkatan investasi.
Orang mengatakan seolah-olah kita mengambil.
Mereka mengambil tenaga kerja.
Atau slot warga negara kita.
Kalau dia tidak mau invest,
Akan masuk juga investasi di sini.
Kan dia membuat persyaratan.
Saya invest deh.
Tapi saya masukkan tenaga kerja.
Karena mereka sudah menguasai.
Untuk melakukan itu.
Dan setelah mereka pergi.
Itu kan kita di Indonesia.
Ya nanti yang mengisi pekerjaan-pekerjaan.
Bukan kita.